Yang kedua pasti kau.
Pak, perut Bapak bunyi, Bapak lapar.
Makanya tadi aku mau keluar cari pisang goreng.
Sudah, Pak, tak usah lah.
Kebetulan itu di dapur ada kentang.
Bisa dibuatkan jadi kentang goreng itu, Bapak mau?
Ya boleh lah.
Asal bisa buat ganjal perut.
Nah ya sudah, aku masakin dulu ya.
Bel, lu kan?
Ya udah ganti foto profile WhatsApp gue.
Ya udah sih Roman, kamu ngomongnya gak usah teriak-teriak.
Aku gak budek.
Makanya lu jawab pertanyaan gue.
Aku emang kenapa sih, Man?
Itu namanya kurang ajar.
Lo udah lancang sama gue, Bel.
Harusnya gue ada di sana, tapi gue malah terkurung di sini.
Harusnya gue bisa ngerasain jerih payah gue di sekolah.
Ini semua gara-gara apa?
Gue pikir lo cewek kuat.
Tapi sekarang gue tahu.
Kalau lo.
Perlu.

Lalu.
Bidadariku kini tersenyum lagi.
Bulan purnamaku kini merona kembali. Andai ku punya kuasa waktu, kan kubiarkan waktu menjadi beku.
Wahai bidadari berwajah jelita.
Tetaplah kau tebar wangi cinta.
Jangan biarkan malammu pergi.
Karena pesona bulan purnamamu akan selalu kunikmati.
You always love. Ku akan pastikan hatiku.
Sama perempuan dia.
Aduh gawat, ada bokapnya Roman lagi.
Dia masih marah gak ya sama gue gara-gara kejadian di sekolah tadi?
Siang, Om. Saya Wulan, teman sekolahnya Roman.
Ah, aku ingat kau yang tadi siang menumpahkan jus jeruk ke bajuku, iya kan?
Kelar deh gue. Dia masih inget.

Jadi Wulan yang lakuin itu? Gawat.
Sedang apa kau di sini?
Apa kau kos di sini juga ya?
Lantas kenapa kau di sini?
Aduh, gue harus jawab apa nih?
Ah, tahu aku.
Aduh, ketahuan nih kalau gue sama Roman itu pacaran.
Mudah-mudahan bapak nggak marah.
Mudah-mudahan Bapak nggak marah.
Kau pasti salah satu dari perempuan yang suka sama anakku.
Tak usah malu lah kau.
Sudah tahu aku.
Aku dikasih tahu kawannya Roman.
Kalau banyak kali di sekolah dia itu yang suka sama dia.
Yang pertama tadi si rambut ladang itu.
Yang kedua pasti kau.
Bapak bunyi, Bapak lapar.
Makanya tadi aku mau keluar cari pisang goreng.
Sudah, Pak, tak usah lah.
Kebetulan itu di dapur ada kentang.
Bisa dibuatkan jadi kentang goreng itu, Bapak mau?
Ya boleh lah.
Asal bisa buat ganjal perut.
Nah, ya sudah, aku masakin dulu ya.
Eh, macam mana ini?
Tak pantaslah laki-laki memasak ke dapur.
Tak apa-apa lah, Pak.
Aku juga tiap hari masak sendiri kok buat makan aku.
Tapi kan sekarang ada kawan kau ini.
Kau bisa masak kan?
Perempuan itu memang harus pandai memasak.
Kau buatkan aku kentang goreng ya.
Dan kalau bisa jangan pakai lama. Aku lapar.
Sudah biar aku saja yang masak, tak enak lah masa temen aku yang masak.
Sudahlah, tak apalah sekali-sekali.
Ah, tugas kau ini saja. Kau pijat laku.
Sudah lama kali tak kau pijat bahuku ini.
Aduh, Wulan, lu kan cuma bisa masak martabak mie doang.
Sok-sokan mau masak kentang.
Wulandari, tenang.
Lo itu tinggal masak kentang yang udah jadi.
Yang kayak di supermarket.
Tinggal masak doang kok. Masa gitu aja gak
ketangnya kok gak ada sih
Bentar, Pak.
Berhenti, Man.
Lanjut lagi ini, Pak.
Di mana kentangnya? Kok gue cari di kulkas nggak ada?
Yang bilang ada di kulkas tuh siapa?
Gue bilang ada di dapur.
Coba lihat di meja samping kompor.
Kok kentangnya belum dikupas sih?
Gue kira yang kayak di supermarket.
Gimana nih, kelar nih gue.
Semua masalah pasti ada solusinya.
Lo gak jalan sama Samuel?
Ini kan malam Minggu.
Nanti lo mau ke mana sama Samuel?
Orang Samuel tuh lagi ada acara nanti malam.
ya kayak gitu
eh kita jalan dulu
kita jalan dulu
kita jalan dulu